Bandung selalu menjadi kota favorit untuk berakhir pekan.
Mulai dari wisata alamnya hingga kulinernya.
Dan siang ini Indrayani Laksmi akan ajak Anda untuk berwisata ke Kabupaten Bandung Barat.
Untuk merasakan sensasi bersantai di hammock di atas jurang curam hingga menjajal tebing kars.
Oke, wuhu, ini adalah salah satu landscape yang paling menarik kalau menurut saya di kawasan Bandung Barat.
Dan di sini kita bisa lihat di belakang saya ada Cars.
Karsnya ada yang tinggi, ada yang rendah.
Dan di sini juga banyak dimanfaatkan oleh masyarakat.
Sebagai tempat wisata.
Dan kali ini saya akan mengunjungi salah satu aktivitas serunya yang sangat memacu.
Wah, kegiatannya apa? Kita lihat nanti.
Wisata belanja dan kuliner di Bandung mungkin sudah pernah Anda lakukan.
Apalagi wisata selfie.
Pasti sudah sering ya.
Bagaimana kalau wisata adrenalin sambil selfie di tempat yang
Ya, sekarang kita di tebing Masigit.
Sebuah tebing yang menjulang vertikal setinggi 10 meter dengan kemiringan setinggi 350 meter.
Dan ternyata lumayan menantang juga untuk sampai ke puncak.
Nah, saya pengen nyoba bersantai tapi ekstrim.
Bersantai di hammock atau tempat tidur ayunan gantung di antara kedua tebing.
Jangan khawatir, keamanan dan keselamatan wisata adrenalin ini selalu diawasi instruktur profesional.
Kita ada beberapa ikatan untuk roofnya supaya kekuatannya itu lebih kuat lagi gitu.
Ditambah lagi dengan karabiner, webbing.
Kapasitas ini bisa kalau diasumsikan dengan orang bisa 3 orang sih. Ya.
Dan itu pun juga untuk hammock juga itu ada kapasitas pemakaiannya.
Jadi kita tidak continue selalu dipakai.
Jadi satu bulan kita cut, diganti gitu dengan yang baru. Gitu.
Ini baru yang namanya santai pakai hammock yang luar biasa ekstrim.
Kalau biasanya kita ngelihat orang hammock di depan pantai atau depan rumah dengan pohon.
Tapi kalau ini pakai tebing.
Tapi yang paling serunya itu di sini kita bisa lihat pemandangan 360 derajat.
Keren banget pemandangannya.
Dan sekarang saya mau selfie dulu.
Wah, menikmati keindahan panorama tebing kapur di atas hammock menjadi pengalaman yang unik.
Tapi tetap deg-degan sih.
Wisata ayunan gantung ekstrim ini bisa dilakukan siapa saja.
Asalkan pengunjung tidak memiliki fobia ketinggian.
Nah, kalau tadi kita udah ngelihat
Panorama dari atas Bukit Kars.
Dan sekarang saya akan melakukan aktivitas yang juga seru di kawasan Bukit Kars di wilayah Padalarang.
Ini sebelum mulai pemanjatan ada komunikasi dulu sebelumnya.
Komunikasi dulu.
Peralatan dan perlengkapan memanjat seperti harness, tali, karabiner, sepatu, dan pelindung kepala telah lengkap dipakai.
Waktunya menanggalkan rasa takut saya.
Sip, kita langsung manjat berarti?
Pelan-pelan saya mencoba melalui tiap senti tebing batu kapur dengan kemiringan tebing rata-rata 9.
Saya mencoba mengandalkan pegangan tangan sebagai titik tumpu, serta pijakan kaki sebagai penggeraknya.
Cara ini bisa mempermudah badan bergerak ke atas.
Yang namanya nguji adrenalin, keberanian tuh beneran ya.
Pakai.
Panjat tebing ini.
Dan saya nggak tahu nih bisa sampai atas apa enggak, tapi yang pasti fisik ini kerasa banget.
Kita cobain lagi sampai atas ya.
Bagi pemula seperti saya, memanjat dinding batu bukanlah kegiatan yang mudah.
Strategi memilih jalur sangat diuji saat melakukan olahraga di ketinggian ini.
Akhirnya, saya berhasil mencapai titik akhir pemanjatan di ketinggian 25 meter.
Area Kars Citatah, Kabupaten Bandung Barat menjadi lokasi favorit penggiat aktivitas alam bebas panjat tebing.
Tebing dengan karakteristik kapur ini memiliki jalur pemanjatan yang bervariasi dari tingkat pemula hingga profesional.
Bagi penikmat wisata olahraga yang memacu adrenalin,
Tebing Citatah bisa menjadi sebuah pilihan wisata petualangan yang seru sekaligus mendebarkan.
Wisata adrenalin tak hanya menguras emosi, tapi juga menguras tenaga.
Waktunya makan yang sedap-sedap.
Akhir-akhir ini bancakan sedang populer loh.
Tapi kali ini saya pengen bancakan yang berbeda, bancakan seafood.
Tradisi bancakan atau makan dalam satu wadah ini kerap dilakukan masyarakat saat acara istimewa atau hajatan.
Incer banget ini capitnya dulu.
Dalam budaya Jawa, cara makan besar ini dinilai sebagai bentuk rasa syukur dan mencerminkan kerukunan dalam bermasyarakat.
Di Bandung, ada beberapa rumah makan yang mengadopsi cara makan zaman dulu tersebut.
Penyajian hidangan bancakannya juga dimodifikasi mengikuti selera konsumen.
Gini nih asiknya makan seafood.
Kita nggak perlu segan-segan atau takut dengan kotor.
Malu-malu makan seafood karena memang beginilah caranya.
Dan yang paling menarik atau yang paling istimewa ini adalah dengan konsep bancakannya seperti ini.
Makan rame-rame tanpa piring, suasana kebersamaan itu sangat terasa.
Ditambah makanannya juga.
Makan ala bancakan membuat suasana menjadi lebih akrab.
Sensasi makanan tanpa piring dan sendok ini pun jadi terasa lebih nikmat.
Bagaimana? Tertarik mencoba semuanya?